Kalau Mas dapat kabar tentang Indah dan Ilham.
Gimana kalau anak-anak pulang di saat saya nggak ada?
Aku pasti kabarin Mira.
Aku terus cari kabar tentang mereka.
Tahu anak-anak di mana cuma Dhani, Mir.
Ya, udah aku angkatin.
gak usah masih bisa pak
Ibu kalian itu untuk sementara pulang dulu ke Lampung.
Dan ibu kalian itu nitipin kalian ke Om Jarwo.
Indah gak mau, Om.
Rumah Om Jarwo.
Indah anak ibu. Ilham, di mana kamu?
Mudah-mudahan Neng Mira betah nih.
Tinggal di kontrakan yang ini.
Gimana Neng Mira?
Suka nggak sama kontrakan yang ini?
Ini sengaja nih abang pilihin buat Neng Mira kontrakan yang lebih bagus dari yang kemarin-kemarin buat Neng Mira.
Bang Wahab yakin pasti ntar Neng Mira.
Neng Mira kok sedih gitu sih?
Neng Mira kangen sama Indah sama Ilham ya?
Bang Wahab juga kangen.
Maaf bang, saya ke pabrik dulu.
Ya. Iya.

Neng, saya anterin ya.
Gak usah, Bang. Assalamualaikum.
Ah, si Neng Mira kadang-kadang ya.
Mau dianterin sama orang ganteng, pakai mau pergi sendiri.
Ah, elah, lambat nih pikiran gue. Bukannya disusul aja dari tadi.
Neng Mira. Neng Mira.
Boleh, boleh. Hitung-hitung penglaris, Bun.
Neng Mira, kenapa naik ojek sih? Kan saya yang mau nganterin.
Main serabat serobot lo kayak tukang ojek lo.
Buat tukang ojek ya.
Harusnya si Mira ini gue yang nganterin, bukan Kang Ojek.
Udah naik. Jangan ngikut dan naik motor dia.
Udah, mau naik motor gua jadi.
apaan tuh apaan tuh
Nongkrong sini sih lu.
Ada aja, pagi-pagi udah ada.
Eh, jangan begitu dong.
Pengen ya? Kamu emang bagus.
Sok kegantengan tukang ojek tuh.
Yang lebih ganteng dari lu aja, masih gantengan gue.
Dah, lu siapin kamar buat gue.
Gue bakalan nginep tiap hari di rumah lo.
Udah dah, lu jangan banyak tanya, siapin aja yang gue bilang tadi, ye.
Jangankan bulak balik kemari tiap hari.
Ke ujung dunia gue samperin.
Kenapa ibu tega ninggalin Nina?
Ibu gak lama-lama kok di Lampung.
Ibu nanti pulang ke sini juga kok, ya.
Indah mau ketemu Papa Bawang.
Kakak nggak tahu alamatnya.
Indah jangan nangis terus. Udah, udah, udah, udah.
Sekarang ada Om Jarwo.
Kan Om Jarwo sayang sama Indah sama Kak Ilham. Ya.
Ya, pulang ke rumah Om Jarwo.
Indah seneng deh.
Om Jarwo gendong Indah.
Indah berasa kayak bapak yang gendong Indah.
Padahal Indah belum pernah ketemu sama bapak.
Aduh, ngapa gua jadi galau begini ya?
Ini gara-gara rencana busuknya si Dani nih.
Gue jadi kejebak perasaan gue nih.
Udah anggap Om Jarwo bapak kamu.
Makasih ya, Om.
Kenapa ibu tega ninggalin aku sama Indah di sini?
Aku gak boleh mikir yang enggak.
Mungkin ada yang mau ibu urusin dulu di Lampung.
Apa udah ada kabar tentang Ilham dan Indah?
Baik, terima kasih, Pak.
Produk lo. Ah.
Kalau mau langganan boleh, Bun.
Ya elah.
Pak Raffi, makasih ya untuk tadi malam.
Mama saya titip salam buat Bapak.
Seharusnya kamu gak perlu ngomong kayak gitu.
Kalau dia mikir macam-macam gimana?
Iya, Pak, maaf.
Baru aja mau berhasil deketin Pak Raffi.
Gara-gara Mira semuanya bisa gagal.
Mira harus segera keluar dari sini.
Pak Raffi terus. Makanya Mira mau ngundurin diri, Ces. Mir, lo yakin sama gue, ya? Pak Raffi tuh kagak pernah ngerasa disusahin sama lu.